Tapi sebelum aku meninggalkan Badar,
Aku punya rencana besar.
Ibu dan bapak sudah sebaik-baiknya mendidik anak.
Saya pamit, Bu.
Jangan lupa ya.
Besok ada undangan dari majelis taklim lain.
Ibu atur aja bagaimana baiknya.
Mira! Mira! Aduh, berisik banget sih.
Kamu ini apa-apaan sih, Mir?
Kamu paham tidak?
Ayah kamu sedang sakit.
Ibu tadi lagi ada pengajian.
Kamu malah nyetel musik keras-keras.
Nyetel musik emang harus keras-keras dong, Bu.
Sikap kamu benar-benar tidak sopan.
Ayah kamu sedang sakit, Mira.
Dia butuh ketenangan.
Ibu mau tenang.
Di kuburan tuh kalau mau tenang.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Apanya yang keterlaluan?
Punya orang tua kuno.
Ya Allah, Mas.
Mas Fauzan, Mas.
Ya Allah.
Ya Allah, Mas.
Tolong.
Mang, tolong cari bantuan, Mang.
Ya Allah, Mas.
Ya Allah ya Rob.
Mas, ya Allah. Astagfirullahaladzim.
Don, kamu di mana, Don?
Ibu perlu kamu untuk bawa bapak ke rumah sakit.
Kamu di mana sih?
Sudah 3 hari nggak pulang-pulang.
Eh, ibu ini apa-apaan sih ya?
Norak tau nggak? Norak.
Saya itu kan udah biasa penyakitnya kambuh.
Lagian ibu ngapain panik kayak gitu, ah?
Udah sana, urus aja sendiri.
Silakan, sudah ditunggu, Pak.
Bu, saya lagi sibuk.
Kenapa sih semua anakku jadi begini ya?
Kapan kamu bisa memberikan kejelasan tentang hubungan kita?
Gak segampang itu, Dharma.
Kamu kan tahu.
Aku udah punya suami.
Aku nggak peduli dengan status kamu.
Kamu yang pernah bilang.
Kalau kamu tidak setuju dengan.
Kelakuan suami kamu yang lembek dan.
Tidak berinisiatif seperti Badar itu.
Sebelum aku meninggalkan Badar,
Aku punya rencana besar.
Gue mesti bayar, Bang. Iya.
Pakai apa lu?
Gue mesti usahain, Bang.
Gue pasti bayar walaupun harus nyicil bank.
Oke. Nih, gua.
Sudah malam, Mas.
Ya, nggak usah mikirin yang macam-macam.
Kok mereka belum pada datang sih?
Mungkin besok mereka pada datang ke sini.
Sekarang masih istirahat.
Biar cepat sembuh.
Ke mana aku harus mencari uang?
Untuk membiayai rumah sakit ini.
Kau yang mampu menyembuhkannya.
Berikanlah kami jalan keluar yang terbaik, ya Allah. Alah, gitu aja.
bantu aja pak welpegolo
Kamu mau uang nggak?
Kalau kamu mau, besok kamu datang ke rumah aku ya.
Tumben Mbak Nova sama Mas Badar suruh kita ke sini.
Emangnya penting banget ya?
Ini kan demi kepentingan adik-adik kamu juga.
Gak usah malu-malu, ngomong aja.
Ini soal penyakit ayah.
Dan juga soal hak warisan kita.
Bagus itu, Mas. Bagus.
Ternyata Mas Badar ini sependapat dengan saya.
Harta warisan itu sebaiknya kita bagi sebelum ayah meninggal supaya dapat.